Palang Merah kan di mana di banyak tempat itu.
PMI itu selalu bekerja dalam keadaan darurat.
Dalam kondisi kedaruratan, apa yang dibutuhkan segera.
Apakah itu makanan, perlengkapan keluarga, atau air bersih.
Pertolongan pertama dalam kesehatan, selalu seperti itu.
Dan juga nanti kita ikut serta membantu masyarakat dalam rekonstruksi, rehabilitasi.
Rehabilitasi itu tentu Pak Bupati mendata dulu sejauh mana anggaran pemerintah.
Kalau kurang ya kita Palang Merah, masyarakat Palang Merah itu membantu.
Apa yang dapat dilakukan segera.
Apakah ada PMI membantu atau bagaimana?
Sanitasi tentu bagian infrastrukturnya yang bersih pemerintah laksanakan.
Tapi dalam keadaan darurat seperti air bersih, itu kita biasanya sampai 6 bulan.
Karena pipa-pipa rusak juga kalau dibutuhkan kita bisa perbaiki sistem sanitasi.
Untuk korban-korban yang masih dirawat di rumah sakit, Pak.

Tapi kalau orang yang luka, orang yang manusia. Ya. Ini kan pada saat ini kan ada diundang Bulan Sabit Merah dalam pimpinan IRC. Apa? Yang
Nantinya Pak, jika ada penyintas yang sedang dirawat membutuhkan darah.
Yaitu secara rutin.
Itu ada donor darah.
Pasokannya cukup, Pak, untuk memenuhi? Cukup.
Jadi kalau kabupaten ini kurang.
Itu dalam waktu 24 jam bisa.
Saya kira tidak dibutuhkan itu.
Lebih cepat merehab rumah yang rusak.
Yang hancur gimana, Pak? Hah?
Ya hancur tentu diberikan pemerintah punya program.
Itu untuk memberi bantuan rumah rusak berat.
Nah, kita bisa memberikan perlengkapan.
Kebutuhan dasar mungkin yang mendesak di sini, Pak?
Pea ko e Palopani ʻetau ko e peserta.
Kita untuk kirim sekarang.
Ya, tambah lagi untuk.
Untuk yang kedaruratan. Terima kasih, Pak. Saya, my sister.